Ya, itu lagi pakai tidur sampai melorot ke bawah begitu.
Awas, kalian semuanya diem.
Gak boleh ada yang lari.
Kalau sampai ada yang lari sekarang juga.
Ustadz kasih hukuman bersihin genteng tuh di atap tuh.
Kalian ini santriwan sama santriwati pondok pesantren Kunanta.
Harusnya kalian kasih contoh yang baik.
Menjaga Kunanta supaya kita dapat akreditasi yang bagus.
Kalian ingat ya, ini bukan taman kanak-kanak.
Ini pondok pesantren.
Kalian diajarin akhlak segala macam di sini. Ya.
Jangan bikin rusuh terus.
Sekarang kalian beresin lagi semua ini.
Yang berantakan semua di sini.
Dengerin tuh santriwati, beresin.
Saya juga, Ustadz.
Ah, enak aja.
Semuanya kalian bersihin, harus rapi.
Kunanta harus bersih.
Supaya kita dapat akreditasi yang bagus.
Kalau udah bersih, baru kalian boleh bubar.
Ini catatan kok nggak bener sih.
Tanggal 28 tidak ada daftar tamu yang dicatat.
Manggil siapa sih itu orang?
Satpamnya lagi keliling.
Eh. Itu Pak.
Pakde ngapain?
Ini berat ini.
Yang di pos satpam.
Udah dulu nggak apa-apa deh.
Aduh, aduh, aduh.
Itu siapa itu orang?
Agak lihat apa orang dari pasar.
Kalau di sini nih.
Orang baru pulang dari pasar.
Itu tolongin, bukain pintunya.
Nggak ada cerita.
ayang gulbul capek dari pasar

Bawa ini, bawa itu. Ini.
Kagak lihat apa emang?
Udah.
Lagi dibelain. Ayo.
Pasar saya ngerti.
Kalian lihat kalau ngomel.
Ini nih namanya Bapak Saipul.
Bukan apa-apa Positi.
Saya itu nggak enak banget atas kejadian tadi.
Kalau saya tahu.
Saya nggak bakal teriak-teriak.
Ya udah padanya.
Jangan ngomong marah-marah begitu dong.
Siapa yang tahu sih bakal begitu.
Punya muka jangan dialingin sama mulut.
Eh, sama mulut.
Saya kan udah naik ke atas nih.
Seharusnya posisi tahu.
Kasih tahu ke saya.
Itu kayaknya orang baru deh.
Kan enak saya.
Balik lagi, balik lagi.
Udah nggak usah.
Yaudah jalan diri aja.
Ya udah sih.
Kursi buat saya.
Pade, baru tadi istighfar.
Gimana sih, Pak De?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya Saiful.
Saya keponakan dari Kiai Amin.
Saya datang kemari untuk mengatur kesiapan Kunanta dalam rangka menerima kedatangan penilik pesantren beberapa hari lagi untuk akreditasi.
Iya, siapa sih yang gangguin Oe?
Aduh, parah sih yang ngangguin Asun.
Itu jangan berisik dong.
Itu lagi.
Pakai tidur.
Melorot ke bawah.
Gitu.
Bangun, bangun.
Bangun.
Ayo.
Tolong jangan bercanda dan jangan tidur. Perhatikan saya. Mulai dari sekarang kita harus disiplin.
Siapa yang bercanda dan tidak disiplin akan saya hukum.
Alam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kamar santriwati, Mas Saiful. Iya. Ini kamar santriwati.
Ini kipas dinyalain terus, matiin dong, pemborosan ini namanya. Oh, Pak Saipul. Panas sekali Bapak Saipul.
Panas sekali. Ampun, ampun. Itu pintu kan bisa dibuka biar udaranya masuk. Gini Mas Saiful.
Kebetulan kan cuacanya lagi panas, makanya kipasnya dinyalain. Ini.
Kita supaya tidak boros ya. Udah deh, ikutin aja perintah saya ya.
Kamu ngapain di atas? Gak sopan, ada orang tua di bawah. Turun, turun, turun.
Oke, semuanya diberesin ini kamar ya. Tempat tidur itu dibersihin, dirapin, itu selimut dijemur-jemurin.

Udah pada cium tangan belum tadi?
Maksudnya cium tangan saya.
Kalau ketemu Pak Saiful harus cium tangan ya, biar panjang.
Wah, ada cuka di atas kalep.
Itu muka apa tutup salep?
Bukan tutup salep.
Iya tahu, yang bilang nangka cempedak siapa?
Cuman maksud Ustadz Musa yang mulia dan santun, kenapa bisa putih-putih gitu sih?
kalian gak ada kerjaan banget sih
Main main bedak kayak begitu, ih males deh.
Daripada main-main.
Mendingan kalian cat kamar.
Hah? Ngoceh?
Catnya pakai apa, Pak De?
Pakai nanya lagi.
pake banyak lagi